Membentak-bentak kami, menunjuk-nunjuk kami, kami tidak senang.
Kami tidak digaji oleh negara.
Dari satu partai ke partai lain, sehingga.
Itu memicu kekisruhan. Nah, tapi ini semua masih.
Lihat di luar ruangan sudah cukup ramai. Itu nggak mengganggu proses penghitungan, tetap lanjut kan?
Ya, syukurnya tidak ada mengganggu proses rekapitulasi.
Rekapitulasi perolehan suara pemilu 2024 ini.
Kami tetap melaksanakan rapat.
Karena pihak pengamanan juga dari Polrestabes Medan juga melakukan pengamanan.
Ketat, sehingga kami tetap dapat melaksanakan proses rapat pleno rekapitulasi perolehan suara pemilu 2024. Nanti
Setelah dilakukan sinkronisasi, maka KPU Kota Medan akan melakukan
Memang harus selesai atau mau jemputan lagi Kak?
Gimana? Targetnya malam ini harus selesai. Kami upayakan untuk bisa selesai malam ini sehingga besok tinggal cek-cek sedikit untuk supaya tidak ada kesalahan.
Dan langsung dijadwalkan untuk penetapan. Saya Radi Saputro.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.